Saudara, akibat diguyur hujan deras, air Kali Baru di kawasan di daerah Kramat Jati
Jakarta Timur ini meluap ke jalan dan membuat kemacetan arus lalu lintas.
Luapan air di jalan kawasan Hek ini, saudara, cukup deras dan membahayakan pengendara motor yang sedang melintas.
Hingga membuat macet lalu lintas kendaraan dari arah Cililitan menuju ke Pasar Rebo dan juga sebaliknya.
Kemacetan panjang kendaraan juga terlihat dari arah Pinang Ranti menuju ke kawasan Hek dan juga sebaliknya.
Sementara itu, Saudara, permukiman Kompleks Polri Pondok Karya Mampang Prapatan hingga kini juga masih tergenang banjir.
Ketinggian di lokasi tersebut, saudara, mencapai 40 cm, saudara.
Akibat banjir tersebut, aktivitas warga pun masih terganggu.